Ya nyatanya sering ikan terapung masuk.
Jadi kemarin sempat banyak ikan yang mabuk, Pak?
Yang setengah bulan yang lewat banyak.
Ini udah nggak ada ikannya, ya udah tinggal gini lah.
Menggantikan sapu kaca. Saya Valentina Sitorus. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan
Media streaming lainnya. Kompas TV.